Rapat koordinasi anggaran antara Badan Perencanaan Pembangunan Daerah atau Bappeda DKI Jakarta dan tim sinkronisasi terus berjalan.
Rapat digelar intensif untuk mengejar perampungan Rencana Kerja Prioritas Daerah atau RKPD agar program-program prioritas Anies Sandi bisa dimulai sejak mereka dilantik pada bulan Oktober mendatang.
Pembahasan rencana kerja prioritas daerah kini sudah dalam tahapan forum asisten.
Usai paripurna DPRD 31 Mei mendatang, rencana kerja itu harus sudah rampung dan disusun sebagai kebijakan umum anggaran dan prioritas plafon anggaran sementara.
Usai pembahasan program prioritas Anies Sandi bisa dimasukkan dalam APBDP 2017, tim juga akan membahas rencana pembangunan jangka menengah daerah.
Pemda meminta agar program seperti pembangunan flyover, underpass, LRT, dan juga MRT harus tetap masuk dalam prioritas.
Plt Gubernur Djarot Saiful Hidayat sudah menerima surat permintaan audiensi dari Anies dan Sandi, namun belum menjadwalkan pertemuan hingga kini.
Kan logikanya begini, 2017 itu gubernur terpilih memerintah selama 2,5 bulan.
Selama 2,5 bulan. Jadi kalau orang sekarang ini patok 100 hari kerjanya.
Ya.
Jadi harus ada yang di.
Biayai dong di situ.
Masa 2,5 bulan ya, kepala daerah memerintah tanpa alokasi pembiayaan, tanpa ada program.
Kalau saya itu harus masuk gitu, tetapi harus dicek dulu.